Ini atau bukan.
Bagus sih kalau gitu, tenang aja, Re. Pasti kita doain kok.
Amin, makasih ya.
Ini ada ya.
Nggak banyak sih, Pak, dari teman-teman dan dari anak klub aja juga.
Moga-moga bermanfaat ya buat Bapak.
Janganlah, Boy. Kalian kan udah ngebantuin saya.
Kan pengantin perempuan nih, Bang, nggak apa-apa.
Sini, kan butuh.
Ya udah Pak, terima aja Pak, itu mentahnya juga nggak apa-apa terima.
Tuh, udah dikasih juga. Selipin di mana nih?
Oh iya, Ibu Dona, Pak Amir.
Selamat ya buat pernikahannya.
Tapi maaf banget juga ini kita cewek-cewek gak bisa lama-lama.
Soalnya udah kemalaman juga.
Tapi tenang aja juga, anak-anak cowok masih di sini bantu-bantuin Bu Dona sama Pak Amir ya.
Jadi kita pulang dulu, makasih.
Kita juga makasih ya.
Kalian hati-hati ya di jalan.
Hati-hati di jalan. Ayo.
Selamat ya, Bu.
Itu besek bawahnya di belakang ya.
Makanan yang sisa ya.
Resek sih, Pak, dikasih.
Udah, bantuin gue dong, bantuin gue.
Bukan gue disatuin.
Udah tenang aja.
Yang beresin buat bersih semua ini udah ada orangnya.
Buat nongkrong biar lebih update.
Wah, dapat lagi.
Oke juga sih buat nongkrong di warung babe.
Biar si Wawan bisa.
Gue masuk.
Makasih ya, Pak. Pak, ini satu buat Bu Dona deh, Pak.
Pak, kita kan sebagai murid Bapak dan teman-teman Bapak ya.
Kita harus ngebantuin papa juga.
Kan kasian kalau bapak beres beres sendiri kan.
Guru itu kan bak pelita.
Penerang dalam gulita.
Jasa bapak selama ini ke kita.
Itu nggak sebanding, Pak.
Terima kasih, Boy.
Kalian sudah baik.
Terima kasih atas perhatian dan kecintaan kalian terhadap saya.
Kalau gitu kita pamit ya, Pak ya.
Udah beres soalnya.
Buat teman-teman yang lain juga makasih ya.
Pak, selamat menempuh hidup baru, Pak.
terus cium tangannya gimana pak
Udah begini aja.
Jangan pada.
makasih ya pak
Wajah pelaku nggak jelas, Pak.
Masih tidak jelas, Pak.
Untuk mengenali tersangka, Pak.
Tersangka kenal dengan si pelapor.
Sementara kita bisa.
Simpulkan kalau motifnya adalah dendam.
Dan saya harap.
Si pelapor bisa mengenali.
Dengan hanya lihat gerak tubuh.
Dan postur tubuhnya.
Siap, Pak. Kalau begitu.
Nomornya sih nggak hafal.
Selamat malam, Pak. Kami dari pihak kepolisian.
Sedang melakukan identifikasi.
Pembocoran minyak rem mobil Bapak.
Di kafe kemarin.
Kami mohon Bapak ke sini.
Untuk membantu kami melakukan identifikasi.
Dari hasil rekaman CCTV.
Terima kasih, Pak.
Kalau aku disuruh.
Aku mungkin gak kenal.
Siapa yang mungkin kenal?
Kamu bisa nggak temenin papi untuk mengidentifikasi pelaku pembocoran selang rem mobil kita?
Polisi minta kita untuk melihat para pelakunya di CCTV.
Dan papi nggak tahu.
Mungkin kamu kenal dia, jadi papi ajak kamu.
Oh, boleh banget nih, boleh banget.
Yaudah kalau gitu berarti Reva langsung ke sana sekarang ya.
Boleh nggak kalau Reva ajak Boy?
Soalnya kan Boy itu kayaknya lebih kenal tuh sama anak anak Black Cobra.
Dia juga lebih hafal.
namanya lebih kenal nama dan wajahnya
Ya Pi ya, boleh kan?
Yaudah, kalau gitu sampai ketemu di sana ya, Pi.
Kenapa kok bokap lu?
Jadi orang yang udah ngebocorin mobil aku itu udah ketahuan.
Jadi papi aku minta buat sekarang ke kantor polisi.
Buat ngecek gitu wajahnya.
Karena kan aku nggak terlalu hafal banget nih.
Aku rencananya mau ngajak kamu, soalnya katanya sih pelakunya anak Black Cobra.
Alhamdulillah ya Ref ya.
Yaudah, kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Yaudah, makasih ya Boy, kamu udah mau bantuin aku.
Yaudah, sampai ketemu di sana ya.
Re, pelakunya udah ketahuan.
Hampir banget ketangkep sih.
Cuma mereka kan harus mastiin lagi ya.
Orangnya ini atau bukan.
Oh, bagus sih kalau gitu, tenang aja Re, pasti kita doain kok.
Amin, makasih ya.
Ya udah, kita masuk aja karena mereka sudah nunggu di dalam.
Apa Bapak kenal?
Siapa yang di dalam monitor itu?
Kalau saya pribadi tidak tahu ya.
Tapi mungkin Reva atau tahu.
Pak, bisa di zoom?
Ini kan anak Black Cobra, Pak.
Apakah Anda yakin?
Insya Allah, Pak.
Apakah Anda punya keterangan lain?
Misalnya, di mana kami bisa menemui dia?
Bahkan saya bisa anterin Bapak ke tempatnya.
Itu tidak perlu.
Kami tidak mau membahayakan saksi.
Cukup info alamatnya saja.
Terima kasih kepada semua atas kerjasamanya.
Kami sekarang juga lega.